Ratusan sopir angkutan umum di wilayah Kabupaten Lebak, Banten yang melintas Jalan Poros Rangkas Bitung melakukan aksi mogok.
Para sopir juga memberhentikan angkot lain yang masih nekat beroperasi.
Mereka mendesak pemerintah daerah Kabupaten Lebak, Banten untuk menaikkan tarif usai kenaikan harga BBM.
Mereka meminta kenaikan untuk jarak dekat dari yang sebelumnya Rp5.000 menjadi Rp10.000.
Sementara untuk jarak jauh dari harga Rp7.000 menjadi Rp12.000.
Adanya kenaikan BBM, kami pengen ongkos, Pak.
Iya. Ini angkot dari mana-mana aja nih, Kang?
Keseluruhan, Citeras, Kolelet, Mandala, Ciawi, semuanya di sini.
Itu penumpang diturun-turunin atau gimana? Ya.
Karena kan biar inilah, biar ngerti lah masalah ongkosnya gitu.
Aksi mogok dan sweeping ini membuat penumpang bingung.
Karena harus mencari moda transportasi lain untuk beraktivitas.
Selasa siang, pengendara online yang tergabung dalam dua komunitas besar di Jember, Jawa Timur.
Melakukan aksi off beat atau mematikan aplikasi selama 4 jam.
Aksi mematikan aplikasi ini dimulai pada pukul 14 sampai 18.
Gerakan ini dilakukan sebagai
Bentuk tuntutan penyesuaian tarif usai pemerintah menaikkan harga bahan bakar minyak pada Sabtu lalu.
Penyesuaian tarif sangat diharapkan para sopir taksi daring ini untuk tetap bisa memenuhi kebutuhan keluarga.
Mereka berharap pemerintah serta aplikator bisa secepatnya mengkaji penyesuaian tarif.
Keputusan naiknya tarif angkot antar kota dalam maupun luar provinsi.
Yang beroperasi di Tangerang Selatan pada Selasa mulai diseragamkan.
Ini berdasarkan hasil keputusan bersama antara pihak Organda dengan awak sopir.
Serta pengusaha angkot Tangerang Selatan.
Kenaikan tarif sebesar maksimal Rp2.000 untuk tarif jarak dekat maupun jarak jauh kepada penumpang.
Namun kenaikan tarif angkot tidak mutlak dibebankan kepada seluruh penumpang.
Mengingat perekonomian masyarakat yang belum sepenuhnya pulih.
Ya kita sesuaikan aja lah di bawah, di masyarakat.
Istilahnya, tapi itu tidak berpacu ke dengan patokan harga.
Kadang-kadang masyarakat juga ada yang kurang mampu gitu kan, gitu aja.
Itu mah hanya pengesahan dari Organda aja.
Sementara itu, Ketua Organda Tangerang Selatan Mahludin menekankan
Pihaknya meminta kepada sopir maupun pengusaha angkot.
Untuk tidak menaikkan tarif khususnya bagi penumpang berstatus pelajar.
Insya Allah kami akan mengeluarkan surat edaran sementara sifatnya.
Guna terjadinya cipta kondusif lah, yang mungkin kenaikannya sekitar
Atau 2.000 lah per trayek.
Dekat maupun jauh, terkecuali siswa, mahasiswa dan siswa ya.
Ya, khawatir, kasihan mereka soalnya, masih pelajar.
Organda Tangerang Selatan juga mengimbau kepada seluruh pengusaha angkot.
Agar tidak menaikkan tarif angkot secara sepihak.
Tim Liputan CNN Indonesia.